Taswean sedang tak tenang.
Wanita parubaya ini terlilit utang akibat sawahnya gagal panen.
Kekeringan yang melanda Kecamatan Kandang Haur, Kabupaten Indramayu.
Membuat Taswean dan para buruh tani tidak mendapat pemasukan.
Taswean bahkan terpaksa menjual rumah yang dibangun dari hasil jerih payahnya.
Menggarap sawah untuk membayar utang modal tanam.
Taswean dan suaminya kini tinggal di rumah kontrakan milik tetangganya.
Gara-gara banyak utang, jadi ngejual rumah.
Kita kan dulunya sayuran, modalin petani, terus ya gagal.
Untuk menyambung hidup, Tasweer menanam sayur di lahan sawah yang gagal panen.
Namun air yang minim membuat hasil tanamnya tidak maksimal.
tak hanya itu
Tak hanya itu, petani.
Padi ini harus meminjam uang dari tetangga untuk membeli beras dan galon untuk air minum.
Nasib serupa juga dialami Didi.
Tahun menjadi petani, ia belum pernah merasakan kesengsaraan seperti tahun ini.
Pada 2017, ia pernah merasakan pahitnya gagal panen akibat El Nino.
Tetapi ketika itu petani asal Kecamatan Kandanghaur itu masih memiliki modal untuk menanam semangka.
Musim ini, semua pendapatan dari musim tanam sebelumnya habis untuk membayar utang modal tanam sawah seluas 3,7 hektar.
Bahkan Didi juga masih punya utang puluhan juta yang harus dibayarnya pada akhir musim.
Didi hanya berharap bantuan datang dari pemerintah.
Namun tidak dalam bentuk sembako, melainkan modal.
Sementara ya tolonglah perhatikan kami karena kami dalam hal ini adalah terkena bencana dan tidak panen.
Kisah Taswean dan Didi hanya segelintir dari kisah ribuan petani di Kecamatan Kandang Haur, Indramayu.
Namun pemerintah harus membuat keputusan sulit untuk mengorbankan lahan sawah yang tidak memiliki potensi tanam.
Karena sudah
Tidak, ya maaf tadi karena sudah kekurangan.
Kemudian kondisi di lapangannya, kondisinya sudah, ya mohon maaf ini gagal.
Artinya air ini tidak dikirim sampai ke situ.
Kita menyelamatkan tanaman-tanaman yang di depannya, yang sekarang ini masih hidup lah gitu tuh.
Kecamatan dengan luas sawah 5,853 hektar ini terletak paling jauh dari sumber air irigasi.
Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Kawasan ini terkena dampak ekstrim akibat fenomena El Nino yang menerpa Indonesia sejak Juni lalu.
Karena letak geografisnya, air irigasi baru mengisi waduk pada pertengahan September.
Karena itu, lebih dari 40 ton padi yang seharusnya bisa ditanam harus direlakan begitu saja.
Laurencia Gata, Imam Muhairib, Indramayu, Jawa Barat.